Tapi ini berbicara soal luar negeri, kita juga jangan kalah ini. Di Jakarta juga nggak mau kalah, walaupun turun hujan dikit-dikit begitu, tapi suasana tetap ramai. Jakarta nggak boleh kalah. Betul.
Nah, ini kita melihat bagaimana persiapan menyambut tahun baru di Jakarta. Segera kita sapa rekan kita yang ada di Bundaran Hotel Indonesia.
Mana ini? Nih ada Arman Helmi. Halo, selamat malam Arman.
Malam, Arman.
Nah, ini bagaimana nih persiapan jelang pergantian tahun di Bundaran HI nih ya, sebagai salah satu pusat keramaian di Jakarta nih.
Ya, baik Iqbal dan juga Mayfrey, malam hari ini situasi yang ada di Bundaran Hotel Indonesia.
Tadi kalau misalnya teman-teman berada di sini ya, bisa saya gambarkan bagaimana ada sedikit kekhawatiran dari warga ibu kota untuk menikmati malam tahun baru.

30 menjelang pukul 5 sore hujan mulai turun deras di kawasan Bundaran Hotel Indonesia dan saya juga agak was-was di situ.
Karena apa? Karena saya khawatir malam tahun baru di kawasan Bundaran HI ini bisa tidak terlaksana dengan baik karena warga pasti akan bubar, ya, tidak akan berkumpul di sini.
Tapi sepertinya hujan ataupun juga doa dari warga masyarakat yang ada di ibu kota juga didengar ya oleh Sang Maha Kuasa, karena sehingga warga juga akhirnya bisa datang ke tempat ini.
Dan menyaksikan panggung.
Hiburan yang dipersembahkan oleh Pemprov DKI Jakarta di sini. Dan tadi juga beberapa waktu yang lalu saya sempat bertanya langsung dengan beberapa warga kenapa mereka memilih bertahun baru di Bundaran Hotel Indonesia.
Karena pertama ini gratis, tidak ada bayaran sama sekali. Kemudian juga strategis, warga dari segala penjuru ibu kota bisa datang. Dan di sini juga mereka bisa menyaksikan berbagai macam pertunjukan yang dipersembahkan oleh Pemprov DKI Jakarta seperti itu.
Dan mungkin bagi pendatang yang mungkin baru saja masuk di Jakarta dapat kami informasikan begitu karena.
Ada penutupan beberapa ruas jalan di ibu kota yang dilakukan oleh Dinas Perhubungan DKI Jakarta, dan ini bertujuan agar supaya memang Jakarta benar-benar steril daripada kendaraan atau tidak ada kendaraan yang lalu lalang, sehingga warga bisa dengan leluasa mungkin mau jalan kaki.
Kapan lagi bisa jalan kaki dari sepanjang Jalan Sudirman sampai di Jalan Thamrin seperti itu, sehingga ini juga merupakan satu himbauan dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta agar warga yang ingin bertahun baru di ibu kota atau di Jakarta.
Supaya tidak membawa kendaraan pribadi dan menggunakan kendaraan umum maksudnya.
Tapi sayang sekali untuk moda transportasi Transjakarta sepertinya sudah beroperasi atau berhenti pada pukul 8 tadi, sehingga mau tidak mau ada beberapa warga yang menggunakan kendaraan pribadi dan parkir agak jauh.
Dan mereka juga harus rela berjalan kaki basah-basahan meskipun hujan ya masih ya ini cukup gerimis begitu, Mayfrey dan juga Iqbal. Dan juga informasi yang bisa kami sampaikan kepada warga.
Masyarakat bukan hanya di Bundaran Hotel Indonesia, tapi Pemprov DKI Jakarta juga menggelar beberapa kegiatan hiburan. Yang pertama, Car Free Night dimulai pada tadi sore jam 5 sampai dengan jam 12 di sepanjang Jalan MH Thamrin hingga spot Budaya Dukuh Atas. Kemudian juga tadi sore sampai selesai maghrib ada nikah masal di halaman Gedung Balai Kota DKI Jakarta. Kemudian juga saat ini ada panggung hiburan musik di Bundaran Hotel Indonesia. Kemudian juga ada konser musik di pintu Barat Daya Monas. Kemudian hiburan Gambang Kerong.
Ngomong di Jalan Wahid Hasyim dan juga pertunjukan gambus hingga fashion show di spot budaya Dukuh Atas dan juga ada konser musik dan pesta kembang api di Ancol dan juga di Taman Mini Indonesia Indah.
Jadi sekali lagi ada beberapa pilihan yang bisa dimanfaatkan. Jadi warga tidak harus datang ke Bundaran HI, silakan memilih beberapa tempat ataupun juga spot-spot yang ada hiburannya di sana supaya bisa tersebar begitu ya untuk pertunjukan musiknya.
Sementara untuk pengamanan sendiri, pelaksanaan pesta ataupun juga malam tahun baru di Jakarta,
Metro Jaya sendiri sudah mempersiapkan kurang lebih ada 10.000 aparat Polri bekerjasama dengan TNI dan juga Satpol PP untuk mengamankan pusat-pusat keramaian yang ada di ibu kota.
Ada pun yang menjadi perhatian mereka di malam tahun baru ini yang pertama di Ancol, karena di sana ada 3 titik pesta kembang api, kemudian juga di Monas, kemudian juga di Bundaran Hotel Indonesia dan juga di Taman Mini Indonesia Indah.
Jadi pengamanan ini bukan hanya berlaku di tempat wisata atau tempat hiburan saja.
Tapi polisi dan juga TNI serta Satpol PP juga mengamankan tempat atau kegiatan lainnya seperti misalnya gereja dan masjid di mana warga mungkin saat ini sedang melakukan misa ataupun juga ibadah di gereja atau melakukan zikir bersama di masjid ataupun juga di musola.
Jadi kalau misalnya Mayfrey dan juga Iqbal sudah selesai bertugas di studio, mau malam tahun baruan, bisa buru-buru ke Bundaran HI atau mungkin bisa memilih beberapa spot-spot yang ada atau titik-titik yang ada yang menyajikan berbagai macam panggung hiburan.
Sepanjang Tamrin, Sudirman juga beberapa spot ada panggung musiknya di sana.
Jadi ini benar-benar hiburan rakyat yang gratis yang dipersembahkan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta untuk menghibur warga ibu kota, Mevri dan juga Iqbal.
Baik, Arman Helmi, terima kasih atas laporannya.
Tentunya ini walaupun hujan, tapi memang acara yang diberikan ataupun yang diadakan oleh Pemprov DKI Jakarta itu cukup banyak.